Berendam air hangat bisa menjadi solusi untuk melepaskan kepenatan.
Akibat rutinitas sehari-hari.
Dan siang ini Indrayani Laksmi akan mengajak Anda.
Untuk jalan-jalan ke Bogor, menikmati kesegaran air panas alami.
Di beberapa tempat wisata dan juga mencari tahu kuliner khas kota hujan.
Pada bulan Ramadan.
Kelelahan akibat rutinitas kerja bisa berkurang jika diselingi dengan liburan.
Yang juga menyenangkan dan menenangkan.
Kali ini saya akan jalan-jalan ke beberapa destinasi wisata.
Saya akan mencari tempat yang cocok untuk merelaksasi badan juga pikiran.
Sambil menenangkan otak, menenangkan pikiran.
nah kalau misalnya
Kali ini saya sedang berada di wisata pemandian air panas.
Yang ada di kawasan Gunung Pancar, Bogor.
Buat yang gak mau jauh-jauh dari Jakarta.
Di sini mudah-mudahan kepenatan hilang, stres hilang, kejenuhan hilang.
Kita cobain air panas.
Air alami bersuhu di atas 50 derajat Celcius ini.
Berasal dari sumber panas dari dasar bumi.
Yang dialirkan ke permukaan melalui pipa dan kolam-kolam pemandian.
Bukan hanya untuk wisata, masyarakat setempat percaya.
Air panas ini berkhasiat menyembuhkan berbagai penyakit.
Warnanya kayak coklat ya, tapi ini adalah lumpur yang berasal dari
Langsung dari Gunung Pancar.
Air hangat bertekanan 5 bar disemprotkan ke arah sendi dan otot di seluruh tubuh.
Cara ini dianggap efektif untuk mengurangi nyeri otot.
Semburan airnya terasa seperti pijatan tangan.
Namun lebih menekan dan tanpa jeda.
Massage ya itu, tapi lebih kerasan ini.
Karena senternya itu pakai alatnya itu lebih tajam gitu.
Kalau cuma dipijit kan cuma ini aja tenaga orang kayaknya.
Tapi ini bukan satu-satunya pemandian air panas di sekitar Bogor.
Yuk, saya ajak Anda ke tempat berikut.
Masih di Kabupaten Bogor, saya kini berada di wisata air panas Gunung Panjang di kawasan Ciseeng.
Wih, kalau di sini bisa dibilang adalah tempat wisata yang cukup unik juga kalau saya bilang.
Karena di sini adalah kolam berenang, tapi beda dengan kolam berenang pada umumnya.
yang pakai air panas
Yang pakai air biasa dan juga pakai kaporit.
Tapi kalau di sini bukan.
Ini adalah air belerang yang langsung dari mata air di kawasan Gunung Kapur, Ciseeng, Bogor.
Rasa airnya juga hangat.
Enak banget buat berendam.
Dikelola oleh masyarakat setempat, kolam air panas ini menawarkan kehangatan air yang berasal dari dalam bukit kapur.
Penat pun seketika hilang saat melihat empat kolam air hangat utama.
Sambil berendam, mata dimanjakan.
Pemandangan sawah dan perkebunan yang luas.
Di bulan Ramadan, ada satu makanan unik Kota Hujan yang disajikan hanya pada saat bulan puasa.
Wujud mie glosor tidak berbeda dengan mie pada umumnya.
Mie kuning ini menggunakan tepung kanji sebagai bahan baku yang membuat teksturnya lebih kenyal.
Mie glosor kerap diolah sederhana.
Hanya menggunakan bumbu bawang merah dan bawang putih serta sawi sebagai pelengkapnya.
Karena keunikan dan kelezatannya, mie glosor banyak diburu warga Bogor menjelang buka puasa.
Wow, ini rame banget nih.
Salah satu sentra kuliner takjil dadakan yang ada di Kota Bogor di daerah Bang Baru.
Dan di sini makanannya banyak sekali.
Dan salah satu makanan yang paling favorit.
Kalau lagi Ramadan adalah ini, mie glosor.
Ciri khasnya orang Bogor.
Ya, sentra takjil dadakan di Jalan Bangbarung di tengah kota Bogor ini menyediakan aneka makanan berbuka puasa.
Ada berbagai pilihan makanan ringan sampai pelengkap nasi.
Hal seperti ini hanya ada saat Ramadan mulai pukul 3 sore hingga waktu beduk maghrib.
Indrayani Laksmi, Bogor.